Atau lewat Facebook kami atau kontak langsung kami di 0294303 135 atau nomor lainnya.
Pada kesempatan sore ini, saya akan menyampaikan perkembangan penanganan COVID-19 di Indonesia.
Menggunakan virus yang belum bermutasi atau original variant dari Wuhan, di mana virus COVID-19 pertama kali ditemukan.
Or secondly, that they don't intend to have a 2035 target and leave the Paris Accord.
Adi Dwinanda, Andika Suramanto, Jakarta.
Dan dalam tenis, Novak Djokovic memenangkan gelar tunggal Grand Slam ke-24 di final Amerika Serikat Terbuka.
Individu dan perusahaan yang gagal membuang asbes dengan benar.
Ia mengatakan khawatir khususnya terhadap anak-anak yang menderita asma.
Pengadilan Banding Amerika Serikat mempertanyakan klaim Donald Trump bahwa ia kebal dari tuntutan pidana karena mencoba membatalkan pemilu.
Menjadi korban kejutan besar pertama di Australia Terbuka tahun ini.
Anda dapat kunjungi situs kami di www.sbs.com.au.
Namun jika penarikan dengan bank yang berbeda, biayanya sebesar Rp6.500 per transaksi.
Pasokan jika lampu hijau diberikan. Menteri Imigrasi Andrew Giles telah mendapatkan suara dari Partai Hijau agar.
Dan para peneliti kini telah mengidentifikasi sel mana.
Yang memenangkan pertandingan dengan angka.
Perluasan larangan iklan pada rokok elektrik dan vape.
Proses KDRT itu belum secara
Nah, liputan kami untuk siang hari ini di antaranya tentang demokrasi di Indonesia.